Regulator energi Australia telah mengumumkan rancangan penawaran pasar default atau batasan tarif maksimum pada saat tekanan biaya hidup berada pada puncaknya.
Sehingga menjadi satu acara yang juga dipromosikan oleh Melbourne City Council.
Bagaimana nih dari Indonesia Mining Association sendiri prediksinya?
Untuk memasak mangut beong di tempat ini masih menggunakan tungku kayu bakar seperti ini.
Atau di rumah sakit pemerintah juga?
Dan di pertapaan Rawaseneng ini
Antara kedua negara yang bertransaksi jual beli ini.
Artinya saya juga berharap DPR itu di komisi terkait ya.
Hingga mobil pick up yang kerap parkir di dalam rumah kontrakan.
Bahwa ya memang ada badan penelitian, tapi di sisi lain penelitian itu sendiri sampai saat ini setahu kami.
Akhirnya kalah pembicaraannya karena kan kita bicara soal media sosial.
Padahal di kemarin di Wizards saja dia superstarnya cuma berdua ya.
And then kalau sudah instability, dampaknya ke dunia.
Misalnya dalam mengatur mobilisasinya dan kerumunannya.
Jadi manisnya itu paling tinggi kadar gulanya itu di hari kelima.
Tetapi secara hukum tidak ada masalah.
Kecoa dubia itu serangga paling bergizi sih kalau.
Hampir sekitar 560 tahun.
Terus waktu pertama kali ditawarin gitu ya pasti kayak nanya nanya sama.
Khususnya dalam bidang pendidikan inilah yang bisa kita berikan kepada mereka.
Orang yang masuk ke web itu untuk pemesanan tiket. Terima kasih. Nanti ada yang jelaskan ahlinya, bukan saya. Ya. Yang belakang.
Tapi fakta, meskipun pemberitaannya banyak yang meninggalkan batu bara.
Terus pemenang kedua, ketiga, yang keduanya dapat knee pad, yang ketiga dapat headband.
Nah, jangan sampai kita juga jadi bulan-bulanan gitu.
Kalau misalnya ini kan puasanya 18 sampai 19 jam, panjang nih.
Sometimes for the rest of their lives, which is why the experts advise.
Fact, you were eliminated and there was a
This is the neighborhood begitu. Kita harus melihat semuanya itu di dalam apa ya, perspektif yang komplit ya.
Kenapa? Karena masuk ke poin kedua, nggak mungkin menyelesaikan ini dengan hati senang.
Jadi ya oke lah kalau anaknya memang mau explore, kenapa tidak gitu kan.
Tahun lalu itu impornya 3,036 juta ton.
Para pemain membubuhkan pinang siri yang telah dikunyah.
Akibat adanya peningkatan kasus tentunya.
Ini akan berbeda kondisinya Pelabuhan Merak sama Pelabuhan Bakauheni.
Harus diperhatikan juga diet apa yang dibutuhkan agar diet bisa sukses dan tubuh tetap sehat.